Pasca terbakarnya ribuan kios di Pasar Legi Blitar, sejumlah pedagang tak kuasa menahan tangis.
Bahkan nyaris pingsan setelah melihat seluruh barang dagangannya ludes dilalap api.
Sementara korban kebakaran yang melanda pemukiman padat penduduk di Jalan Serengganan, Surabaya
Kini ditampung di halaman pondok pesantren.
Sejumlah pedagang di Pasar Legi Blitar ini tak kuasa menahan tangis melihat seluruh barang dagangannya ludes dilalap api.
Seorang di antaranya bahkan nyaris pingsan.
Para pedagang pakaian dan aksesoris ini sejak kemarin belum bisa masuk ke kios mereka yang kini tinggal puing-puing.
Mereka tertahan karena kondisi pasar masih belum kondusif meski api sudah padam.
Seorang pedagang peralatan sekolah mengaku rugi ratusan.
Rupiah. Padahal ia baru saja merenovasi kiosnya dan mengisi barang dagangan.
Sementara sejumlah pedagang yang dapat masuk ke dalam lokasi hanya bisa mengais puing yang tak lagi berwujud.
Para pedagang berharap pemerintah segera mencairkan solusi agar mereka bisa kembali berjualan.
Pasar yang megah ini kita huni ternyata sudah luluh lantak seperti ini dan sangat membuat shock sekali.
Harapan kami kepada pemerintah segera ada tindakan untuk perdagangan di Pasar Legi ini segera terlaksana.
Baik itu lokasi atau pembenahan pasar yang segera dilakukan.
Sementara pasca kebakaran yang melanda pemukiman padat penduduk di Jalan Srengganan, Surabaya.
Puluhan keluarga korban kini hanya bisa mengais sisa barang yang masih bisa diselamatkan.
Hingga saat ini para korban masih ditampung sementara di halaman pondok pesantren di sekitar lokasi kebakaran.
Peristiwa kebakaran ini membuat warga menangis karena kehilangan tempat tinggalnya.
Selain itu mereka juga tak sempat membawa harta benda karena kejadiannya begitu cepat.
Sini kalau rumah sini normal.
Nggak numpuk-numpuk stekernya kayak gitu. Ya.
Kebakaran yang terjadi Rabu dini hari itu sedikitnya menghanguskan.
25 rumah permanen dan semi permanen.
Diduga penyebab kebakaran karena hubungan arus pendek listrik dari salah satu rumah warga.